Kondisi AP, bocah korban praktik ilmu hitam kini berangsur membaik.
Pasca menjalani operasi pada mata kanan pada Senin siang.
Pihak rumah sakit mengaku ada beberapa sel mata yang rusak.
Meski demikian, mata korban akan kembali normal setelah melalui beberapa fase perawatan.
Sebelumnya, proses bedah mata sempat mengalami kesulitan.
Lantaran kondisi traumatik korban yang enggan bertemu orang lain.
Kami langsung berkoordinasi dengan Dinas Pemberdayaan Perempuan dan Perlindungan Anak.
Yang memang memiliki tupoksi untuk hal itu.
Nah, kami fokus bagaimana melakukan penanganan medis.
Senin siang, dua tersangka penganiayaan paman dan kakek korban.
Diperiksa di Unit Perlindungan Perempuan dan Anak Satreskrim Polres Goa, Sulawesi Selatan.
BS, kakek korban mengaku tidak mengetahui.
Jika anaknya, yakni ibu korban, menganut ilmu hitam.
Paman korban berinisial SA juga berdalih tidak sadarkan diri.
Saat menggelar ritual yang diduga terkait pesugihan.
Paman dan kakek korban membantu orang tua korban melukai mata kanan AP.
Kedua orang tua korban masih menjalani observasi.
Di rumah sakit jiwa di Makassar.
Orang tua korban sekaligus tersangka.
Jadi ilmu hitam itu diduga mempengaruhi.
Pikiran dari kedua orang tua korban.
Sehingga bisa melakukan kekerasan terhadap anaknya sendiri.
Selain penganiayaan berat,
Ritual sesat satu keluarga ini diduga telah memakan korban jiwa.
Juga ditemukan tewas.
Korban diduga meninggal dunia karena dipaksa.
Meminum air garam sebanyak 2 liter oleh orang tuanya.
Hingga kini, polisi masih mendalami kasus ini.